Saudara, 22 orang termasuk 6 perempuan dan 5 anak-anak tewas dalam 3 serangan udara terpisah yang dilakukan Israel di kota Rafah.
Salah satu bayi yang jadi korban bahkan baru berusia 5 hari.
Serangan Israel menghantam tiga rumah yang dihuni di Rafah Timur dan Tengah.
Tim pertahanan sipil dan kru ambulans bergegas ke daerah tersebut mencari reruntuhan dan mengangkut korban ke rumah sakit.
Rafah, daerah yang terletak di sepanjang perbatasan antara Gaza dan Mesir, menampung lebih dari separuh penduduk Israel.
Serangan udara militer Israel kembali menggempur wilayah Gaza.
Total korban tewas mencapai 34.000 jiwa warga Palestina.
Rekaman udara menunjukkan serangan yang dilancarkan militer Israel di jalur Gaza.
Serangan udara laut dan darat Israel di Gaza menewaskan 34.000.
Sebagian besar perempuan dan juga anak-anak.